Terima kasih Anda masih bersama kami.
Konflik yang mendera Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Terkait pencopotan Ketua Umum Suharso Monoarfa.
Membuat Wakil Ketua DPW P3 Jawa Timur angkat bicara Selasa siang.
P3 Jatim berharap konflik di tubuh partai tidak berkepanjangan.
Sehingga kerja elektoral daerah bisa terus jalan, terutama menjelang tahun politik 2024.
Wakil Ketua DPW P3 Jatim Mujahid Ansori meminta konflik tidak berkepanjangan.
Pasalnya P3 di daerah sudah trauma dengan konflik internal yang berdampak tidak baik.
Hingga membuat partai kehilangan 5 juta pemilih sejak pemilu 1999 lalu.
Selain itu, Mujahid Ansori memastikan P3 di Jawa Timur masih solid.
Serta dinamika politik P3 di pusat tidak berdampak ke daerah.
Terlebih saat ini DRS sedang berfokus kerja keras tahapan elektoral.
DPW P3 Jawa Timur berharap dinamika ini cepat selesai.
GPL ya, tidak pakai lama.
Karena kalau terlalu lama maka dikhawatirkan akan melahirkan konflik yang berkepanjangan.
Tentu konflik yang berkepanjangan ini tidak nyaman bagi partai.
Tidak menguntungkan bagi partai, lebih-lebih kepada elektabilitas partai.